Polresta Sidoarjo kini memberikan kemudahan baru bagi masyarakat.
Yang akan membuat surat izin mengemudi atau SIM dengan aplikasi eSIM.
eSIM adalah aplikasi layanan registrasi online bagi pendaftar SIM baru.
Atau memperpanjang SIM melalui ponsel pintar berbasis Android.
Program ini dilakukan agar mempercepat proses pembuatan SIM dan hemat kertas.
Ini apa, ngisi formulir biasa sih.
Bingung awalnya, tapi kan ada contohnya juga kan, kalau enggak ini ya tanya sebelah gitu aja.
Selain mempermudah dan mempercepat proses pembuatan SIM,
Aplikasi eSIM diharapkan mampu menekan calo yang sering kali terjadi.
Di dalam Satuan Pelayanan Administrasi SIM.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.